Guna meningkatkan pelayanan dengan pelanggan, PT Pertamina Persero mulai melakukan langkah-langkah digitalisasi.
Dikutip dari CNBC Indonesia hari ini, Direktur Utama Pertamina Nicke Widyawati mengatakan,
Bahwa Pertamina telah melakukan berbagai langkah digitalisasi seperti penggunaan aplikasi.
Selain itu, ia juga mengatakan Pertamina tengah membangun kilang lama dan baru di beberapa wilayah.
Deputi Bidang Pertambangan Industri Strategis dan Media Kementerian BUMN Fajar Hari Sampurno juga mengatakan.
Bahwa revolusi 4.0 di industri migas sudah terlihat dengan adanya kerjasama yang dibangun oleh beberapa perusahaan migas dan perusahaan digital.
Saat ini Repsol sudah bekerja sama dengan Google dalam hal kilang, lalu Chevron bekerja sama dengan Microsoft dalam bentuk predictive maintenance.
Diharapkan Pertamina juga dapat melakukan kerjasama dengan perusahaan digital.